Terima kasih Anda masih di Good Morning.
Batik Betawi boleh jadi masih asing bagi pecinta fashion.
Namun di kawasan Terogong, Jakarta Selatan, kita bisa melihat keindahan batik Betawi.
Ya, namun selain batik, ternyata Betawi juga punya ragam baju adat.
Seperti kebaya encim, baju none, sampai baju jampang.
Namun sayangnya baru segelintir anak muda nih yang tertarik untuk melestarikan baju adat Betawi ini.
Nah, tapi jelang ulang tahun Jakarta nih Alfian yang jatuh pada 22 Juni besok.
Kami akan menghadirkan cerita-cerita unik tentang pernak-pernik ibu kota dalam segmen Jakartapedia.
Yang akan kita awali dengan cerita tentang batik Betawi ini.
Saya kali ini menjambangi kawasan Terogong di Cilandak, Jakarta Selatan yang menjadi sentra perajin batik Betawi.
Saya bertemu Polela, warga asli Betawi yang sejak 2012 menggagas batik Betawi Terogong.
Berawal dari kepedulian akan nasib batik asli Betawi di tengah modernisasi ibu kota.
Lela membuka sentra industri batik rumahan.
Ada beberapa faktor keinginan saya untuk mendirikan batik Betawi Terogong ini.
Pertama memang saya ingin.
Menghidupkan kembali batik yang dulu pernah ada di Jakarta.
Kemudian saya juga ingin.
Memberdayakan ibu-ibu ya khususnya di sekitar Jakarta ini.
Di sekitar Terogong ini.
Dan kemudian saya juga ingin.
Mengangkat nama Terogong ini, jadi jangan hanya Terogong terkenal dengan yang lain-lainnya.
Tapi saya ingin Progong terkenal dengan batiknya.
Batik Betawi merupakan akulturasi dari beragam budaya mulai Cina hingga Arab.
Yang membawa keragaman dan keunikan tersendiri bagi motif batik Betawi.
Motifnya pun beragam dari flora hingga motif unik seperti ondel-ondel dan bajai.
Berkat kegigihannya, batik Betawi Terogong mulai dikenal dan diburu pecinta batik.
Namun Lela mengaku usaha batik miliknya masih terkendala.
Minimnya pembatik, terutama saat memenuhi pesanan pelanggan.
Lela berharap semakin banyak warga yang peduli akan batik Betawi.
Kepedulian akan budaya Betawi juga dirasakan oleh anak muda keturunan Betawi, Bahtia.
Hampir 9 tahun sudah, Bahtiar bergelut dengan penyewaan baju adat Betawi.
Mulai kebaya encim, baju none, baju abang, hingga baju pengantin Betawi tersedia dengan aneka warna dan ukuran.
Baik, karena kebetulan saya asli Betawi, kedua orang tua juga asli Betawi kampung ini ya.
Jadi saya prihatin dengan keberadaan budaya Betawi itu sendiri di kampungnya sendiri di ibu kota.
Saya
Bergaul dengan teman-teman yang non Betawi.
Mereka bangga untuk memperkenalkan adat tradisinya, mempertahankan tradisinya di kota Jakarta.
Kenapa kita yang asli Betawi tidak bangga untuk memelihara tradisi budaya sendiri yang merupakan kearifan lokal dari daerah kota Jakarta ini?
Berkat dedikasinya akan seni budaya busana Betawi, membuat sanggar milik Bahtiar.

Dan Bahtiar boleh jadi potret warga asli Jakarta yang tetap menjaga tradisi seni dan budaya.

Seperti harapan Siti Lela, jika bukan kita generasi muda yang peduli akan budaya dan seni Betawi, siapa lagi yang akan melestarikan dan menjaganya?
Yudi Yudawan, Himawan Amri, Jakarta.